Berawal dari mempelajari seni doodle art sejak kelas 2 SMA,
Wijayanti Ismaningsih kini menangguk rupiah dari keahliannya tersebut.
Wanita berusia 24 tahun itu sudah lebih dari 3 tahun menekuni dunia seni gambar karakter.
Karya-karya yang ia unggah di akun media sosialnya mampu menarik minat warganet hingga ia pun dibanjiri pesanan.
Dari mulai gambar untuk hadiah ulang tahun hingga ucapan hari raya seperti Ramadan.
Dalam satu bulan, Wijayanti mampu meraih omset 3 hingga 5 juta rupiah dari seni doodle artnya. Awalnya.
Saya lihat dari teman-teman yang mulai gambar kayak gitu. Saya penasaran ini gambar apa sih kok lucu gitu loh.
Jadi saya tertarik, terus coba gambar-gambar sendiri.
Makin lama tuh makin kok asik gambar kayak gini tuh makin bagus.
Terus teman-teman itu banyak yang mengapresiasi hasil gambaran saya.
Lukisan-lukisan cantik ini terbuat dari bambu loh.
Lebih tepatnya bambu tamiang atau bambu seruling.
Adalah Yosep Marto, seorang warga Desa Nangalanang, Kabupaten Manggarai Timur, Nusa Tenggara Timur yang membuat lukisan ini.
Ia mulai mempelajari cara membuat lukisan dari bambu seruling.
Ia mampu menyulap bambu seruling menjadi lukisan dalam berbagai bentuk.
Mulai dari lukisan burung, bunga matahari, hingga ular naga.
Jenis bambu tamiang atau bambu seruling dipilih karena bentuknya yang kecil dan mudah dipotong.
Jadi buat saya bambu itu, saya sebagai arsitek, tidak saja saya berpikir tentang konstruksi bambu.
Tapi juga hal-hal yang sifatnya seperti ini.
Bisa jadi bahan dekorasi, bisa menjadi seni.
Hasil karya dari Yosep Marto sering dijadikan hiasan dekorasi pada saat acara-acara besar dan sering dipakai warga yang menggelar pesta pernikahan.
Biaya sewa berkisar mulai dari 1 hingga 3 juta rupiah per acara.
Tim Liputan CNN Indonesia.